Kiai Haji Yahya Cholil Staquf resmi menjadi Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama periode 2020.
Yahya Cholil menang setelah mengungguli suara Kiai Said Aqil Siroj dalam dua putaran pemungutan suara.
Pada pemilihan Ketua Umum PBNU di Muktamar ke-34, Gus Yahya berhasil meraup 337 suara. Warahmatullahi.
Dari 548 suara yang berasal dari unsur PBNU seperti PCI, PCNU, dan PWNU.
Gus Yahya berhasil mengalahkan suara Kiai Said Aqil Siroj yang mendapatkan 210 suara.